Sebuah olahraga baru, Smackball Games atau permainan bola banting diperkenalkan di Surabaya, Jawa Timur.
Olahraga ini menggabungkan tiga olahraga sekaligus ternyata ya, yaitu basket, bola tangan, dan American football.
Dalam rangka memperingati Hari Olahraga Nasional dan Sumpah Pemuda,
Sebuah sekolah swasta di Surabaya menggelar kompetisi Smackball Games atau permainan bola banting tingkat sekolah dasar dan SMP.
Cara permainan smackball menarik, terdiri dari dua tim yang masing-masing beranggotakan 10 orang dengan 5 wasit.
Terdapat 4 kali 4 ronde dan setiap ronde berlangsung 10 menit.
Selain itu, ada dua bola dalam satu permainan.
Bola harus dilemparkan ke lingkaran yang terdapat di tengah zona gol.
Jadi, setiap tim harus menjaga 4 zona gol.
Jika bola dilempar atau dibanting menyentuh lingkaran, maka mendapatkan nilai.
Permainan smackball digagas oleh seorang guru SMK swasta di Surabaya, Iwan Heri Santoso.
Ini bisa disebut paduan olahraga.
Ini perpaduan antara olahraga bola basket, American football, dan handball.
Para siswa yang ikut kompetisi smackball antar sekolah ini mengaku senang.
Ini olahraga baru, saya baru mencoba dan pertama kali.
Menurut saya seru sekali karena bisa mendapatkan kekompakan tim.
Bingung nggak pertama kali main?
Bingung, yang pasti bingung. Karena saya kemarin nggak hadir latihan.
Tapi setelah memahami gimana rasanya?
Memahaminya itu melihat teman dan cara bermainnya, saya bisa langsung memahami.
Permainan ini menggabungkan tiga olahraga sekaligus, yakni basket, bola tangan, dan American football.
Smackball telah mendapat rekomendasi dari Kementerian Negara Pemuda dan Olahraga sebagai salah satu cabang olahraga rekreasi.
Muhammad Yanuar Komarudin, Surabaya.